Di zaman kolonial, keluarga keraton memiliki hubungan baik dengan negara-negara Eropa, termasuk Belanda.
Karenanya, hidangan Belanda menjadi salah satu sajian keraton untuk menjamu tamu pada masa itu.
Di antara berbagai hidangan, ada yang masyarakat awam tidak begitu kenal.
Seperti nasi jemblung dan lodoh pindang.
Tidak gampang menemui hidangan ini, karena sekarang memang sudah jarang yang membuatnya.
Salah satu restoran yang masih menyajikannya terletak di Laweyan.
Pemiliknya adalah Nina Akbar Tanjung yang neneknya adalah seorang koki hotel pada zaman kolonial Belanda.
Salah satu resep yang diturunkan sang nenek adalah nasi jembluk.
Nasi dibentuk seperti bulatan dan di tengahnya disiram kuah dan lidah sapi semacam steak ala Belanda.
Sementara nasi lodoh pindang adalah hidangan berkuah terbuat dari berbagai rempah yang dicampur bersama telur.
Sekar Krisna Uli, putri Nina dan Akbar Tanjung yang mengelola restoran ini mengatakan,
Ada tantangan tersendiri untuk mempromosikan hidangan klasik ini, karena memang jarang orang yang tahu.
Yang pertama untuk lodoh pindang itu memang dikenal sebagai makanan yang lahir dari makanan para raja.
Khususnya pada zaman Pakubuwono ke-10.
Itu di tahun akhir 1900, akhir 1800 sampai awal 1900.
Nah, kenapa itu tuh disebut sebagai makanan raja?
Memang itu adalah makanan, salah satu makanan kesukaannya Pakubuwono ke-10.
Tetapi hidangan kuno ternyata masih diminati anak muda.
Meski tidak akrab dengan hidangan ala keraton, pengunjung dari generasi milenial seperti Irsyad Rafi mengaku cocok.
Dengan racikan rempah-rempah nasi jemblung dan lodoh pindang.
Tadi saya juga sempat mencoba makanannya, ternyata memang rempahnya juga cukup kaya sekali.
Jadi menurut saya wajar kenapa ini raja-raja senang makan ini karena kesan mewah dan kesan eksklusif ini muncul ketika saya makan makanan ini.
Karena rempahnya yang sangat banyak dan segala macam.
Kedua menu ini sama-sama dihargai Rp45.000.
Selain menu yang enak di lidah, lokasi restoran yang bernuansakan kuno juga menjadi daya tarik tersendiri.
Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.